Pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur mengecam tindakan predator seksual di Bandung yang sedang diadili karena memperkosa sejumlah santrinya.
Beberapa orang dari 12 santri yang diperkosa terdakwa bernama Heri Wirawan itu bahkan hamil dan melahirkan.
PWNU Jawa Timur merekomendasikan hukuman seberat-beratnya bagi predator seksual anak.
Pertimbangannya pelaku sudah menghilangkan masa depan hingga status sosial anak.
Perbuatan pelaku yang berkedok agama ini juga merugikan banyak pihak.
Yang semacam itu maka sudah barang tentu ketika di Indonesia itu tidak ada hukuman ranjam maupun hukuman yang sesuai dengan orang berbuat zina, ini maka PWNU memandang bahwa itu bagian dari hukuman takzir. Di mana
Ta'zir ini itu adalah sesuatu yang memberatkan atau yang paling berat. Supaya apa? Supaya tidak mengulang dan jera, betul-betul jera.
Sementara itu, dosen hukum pidana anak dan viktimologi Universitas Airlangga Surabaya menilai kasus kekerasan seksual pada anak semakin marak terjadi saat ini.
Namun, Undang-Undang Perlindungan Anak di Indonesia saat ini sudah cukup kuat untuk menjerat pelaku dan melindungi hak anak yang menjadi korban.
Terdakwa kasus pemerkosaan 12 santri ini dapat dikenai ancaman hukuman terberat, yaitu
Sebetulnya undang-undang kita sudah cukup kuat, Mbak, untuk memberikan perlindungan terhadap anak.
Ada beberapa di Undang-Undang Perlindungan Anak yang terakhir yang sudah direvisi melalui Undang-Undang Nomor 17.
Itu ada pemberatan gitu ya terhadap mereka pelaku yang itu korbannya adalah anak.
Dan terutama ketika misalnya anak itu berada di dalam
Misalnya di bawah pengasuhan atau perwalian orang tuanya, atau orang tua tiri, atau guru, atau ya seperti yang sekarang terjadi.
Jika itu dilakukan antara misalnya kiai atau pemuka agama terhadap santrinya, itu justru bisa diperberat.
Misalnya ancamannya itu bisa sampai pada hukuman mati, bisa sampai seumur hidup, dan minimal bisa 10 sampai
Tahun penjara.
Herry Wirawan adalah seorang guru dan pengasuh di pesantren Madani Boarding School di Bandung.
Ia memperkosa 12 santrinya yang masih di bawah umur hingga hamil dan melahirkan.
Perbuatan keji itu telah dilakukan Heri sejak 2016 hingga 2020.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, kini ia tengah menjalani proses peradilan dan ditahan di Rutan Kebonwaru Bandung sejak 28 September lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.